Ada batasnya juga.
Disuruh sabar-sabar, kita juga sabar-sabar.
Udah bersabar-sabar, udah.
Di mana coba? Di mana pertanggungjawaban Naila ini?
Tangis sejumlah anggota jamaah umroh ini pecah di salah satu hotel di kota Mekah, Arab Saudi beberapa waktu lalu. Hutangnya yang satu bulan lebih bayangin.
Nah, apakah Anda nggak kesian?
Sudah satu bulan mereka berada di hotel tanpa ada kepastian kapan akan dipulangkan ke tanah air.
Oleh sebuah agen perjalanan umroh.
Lantaran tak kunjung mendapat kepastian, para jemaah umroh ini akhirnya mengadu ke Konsulat Jenderal di Jeddah.
Hingga akhirnya difasilitasi kembali ke tanah air.
Kementerian Agama yang menerima laporan para korban kemudian meneruskan kasus dugaan penipuan ini ke Polda Metro Jaya.
Satgas Mafia Umroh Polda Metro Jaya kemudian meringkus pasangan suami istri berinisial MA alias Abi.
Dan HA alias Bunda.
Pemilik agen perjalanan umroh tersebut di sebuah kamar hotel di Yogyakarta.
Selain Abi dan Bunda, petugas juga menangkap HS yang menjabat sebagai direktur utama di kawasan Jakarta.
Dari hasil pemeriksaan sementara, jumlah korban diperkirakan lebih dari 500 orang dengan kerugian ditaksir lebih dari 100 miliar rupiah.
Para tersangka ini menjalankan beberapa modus operandi, mulai dari menghimpun dana dari para jemaah dengan jumlah bervariasi.
Tetapi tidak diberangkatkan umroh.
Hingga yang diberangkatkan umroh tetapi ditelantarkan di kota Mekah.
Para jemaah diminta mencari tempat penginapan secara mandiri dan tidak dibelikan tiket pesawat untuk pulang ke tanah air.
Uang hasil penipuan ini digunakan oleh para tersangka untuk membeli sejumlah aset pribadi.
Travelnya namanya Naila, Naila Safaah Wisata Mandiri. Lebih dari 500 orang ya, korban yang sudah tercatat ya.
Ada yang menipu, menghimpun dana jemaah.
Tapi tidak berangkat, kemudian digelapkan dananya, dibuat beli aset.
Kemudian ada juga yang sudah diberangkatkan tapi di sana ditelantarkan.
Kasus ini masih terus didalami Satgas Mafia Umroh Polda Metro Jaya.
Terlebih biro perjalanan umroh berinisial NSWM ini diduga kuat memiliki cabang di sejumlah provinsi di Indonesia.
Sementara ketiga tersangka kini mendekam di tahanan Polda Metro Jaya.

Indonesia.